Generasi 80-an dan 90-an pasti ingat dengan mobil mainan yang satu ini.
Di bawah brand Tamiya, permainan ini terus eksis meski game online semakin menjamur.
Para penggemarnya pun beragam.
Tak hanya anak kuliahan, pekerja mapan pun tak ingin lepas bernostalgia dengan Tamiya.
Salah satunya Ifur, seorang fotografer profesional.
Meski baru menekuti kembali hobi ini 4 bulan lalu, pria yang kerap bolak-balik Jepang ini tak setengah-setengah.
Ia kerap mengikuti sejumlah kompetisi mini 4WD dan bergabung dengan komunitas Technobros.
Pria 33 tahun ini menyiapkan beragam peralatan penunjang performa mobilnya.
Mulai dari alat kalibrasi, mesin charge baterai, hingga koper yang berisi penuh spare part.
Budget yang dikeluarkan Ifur pun tidak main-main.
Gue tuh udah kecemplung bahkan tenggelam nih sekarang.
Gue udah di angka ya kayak 30 juta gitu lah untuk main Tamiya.
Ini budget gue di angka 3 juta lah.
Tamiya kini telah bertransformasi dengan spare part yang lebih canggih.
Bukan lagi sekadar rangka keras, Mini 4WD kini dilengkapi pivot, suspensi, dan anchor.
Selain membuat tampilan mobil makin galak, mobil juga lebih stabil karena melewati trek menikung dan tanjakan.
Dengan beragam teknologi baru ini, tak heran harganya cukup menguras kantong.
Namun peluang cuan dari bisnis Tamiya ini juga semakin besar.
Kemampuan inilah yang diraih Bey.
Berawal dari seorang penggemar Mini 4WD, Bei kini sudah memiliki sebuah toko khusus Tamiya.
Tidak hanya menjual spare part, Bei juga menyiapkan beragam starter kit mobil rakitan dengan harga yang beragam.
Range harga Tamiya itu sendiri tuh bervariatif sih.
Dari untuk orang awal main dulu sampai nanti misalnya kayak sampai ke expertnya.
Dia tergantung kelasnya juga, ada macam-macam.
Cukup murah dan cukup terjangkau.
Itu mulai dari kayak 100 ribuan juga udah bisa kayak beli box, terus kita bisa main Tamiya gitu.
Ya, nostalgic kayak masa kecil lah gitu.
Itu bisa sama sih.
Jadi range harganya cukup terjangkau mulai dari 100 ribuan.
Paling mahal seberapa sekarang?
Paling mahal tuh sampai jutaan.
Dia ada beberapa part Tamiya yang dia dari Jepangnya tuh gara-gara banyak yang pakai, otomatis part itu jadi langka.
Nah, setelah langka itu part itu jadi mahal.
Yang mestinya dia harga partnya 100 ribu bisa kayak jadi 500 ribu, 400 ribu gitu.
Penggemar Mini 4WD ini memilih menjual spare part dan starter kit dengan cara COD, cash on delivery.
Vincent kerap hadir di sejumlah kompetisi dan menyediakan komponen dan peralatan yang dibutuhkan peserta.
Toko kecil dengan etalase sederhana menjadi media Vincent berjualan.
Untuk saat ini.
Yang saya lihat sih Tamiya sedang naik sih.
Jadi sehubungan dengan hobi, saya sama teman saya bekerja sama untuk membuka toko.
Kira-kira keuntungannya gimana?
Untungnya so far ya lumayan sih.
Tamiya kini tidak hanya sekedar mobil mainan berdinamo yang melaju kencang di lintasan.
Tapi menjadi hobi yang menghasilkan cuan.
Selain itu, hobi ini juga dimanfaatkan sebagai wadah kumpul-kumpul penikmatnya.
Dalam berbagai kompetisi dan komunitas.
Ruli Kurniawan, Fajar Ahmad, Jakarta.